Jasad pria bernama Anggi Setiawan asal Tegal ini.
Ditemukan tewas di perlintasan kereta api Tanjung Duren, Jakarta Barat pada Minggu dini hari.
Korban ditemukan penjaga pintu kereta setelah mendengar suara benturan saat kereta melintas.
Ketika mengarahkan lampu senter ke asal suara,
Petugas menemukan tubuh korban tersungkur di pinggir lintasan kereta.
Peristiwa ini kemudian dilaporkan penjaga pintu kereta api ke kepolisian sektor Tanjung Duren.
Belum diketahui pasti kronologis kejadian.
Namun beberapa warga sempat melihat korban berjalan di lintasan kereta sambil menggunakan headset.
Kini jasad korban telah dievakuasi dan langsung dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Stefanus Wanggi, Jakarta.